Sementara itu, pengamat politik Universitas 11 Maret Agus Ruwanto menyatakan apa yang dilakukan Wali Kota Solo yang juga kader PDIP Gibran.
Yang mengadakan pertemuan dengan Prabowo yang berujung pernyataan dukungan kepada Capres Gerindra dari relawan Gibran dan Jokowi sejateng dan Jatim adalah jauh dari etika demokrasi.
Menurut Agus, Gibran tak loyal dan seolah ingin mengatakan bahwa ia bertindak sebagai dirinya sendiri.
Padahal ketika seorang menjadi kepala daerah yang diusung partai, maka ia akan bertindak atas nama partai, bukan sebagai diri sendiri. Mas. Mas.
Sementara terkait munculnya isu yang beredar bahwa Gibran akan disandingkan dengan Prabowo sebagai cawapres,
Menurut Agus sah-sah saja dan peluang itu pasti ada karena selain muda saat ini popularitas Gibran juga naik.
Namun demikian, Agus mengingatkan jika memang Gibran akan menjadi cawapres Prabowo,
Ia tentu harus mundur dari jabatannya sebagai wali kota Solo.
Dan juga kader PDIP.
Karena saat ini PDIP telah memiliki calon presiden yang akan diusung, yaitu Ganjar Pranowo.
Ini adalah bagian dari ketidakloyalan terhadap partai politik yang mencalonkan dirinya.
Oleh karena itu, dalam teori sering disebut ID party atau identitas kepartaian.
Identitas kepartaian itu harus dianggap ada sejak dari pencalonan sampai dia menjadi kepala daerah dan berakhir menjadi kepala daerah.
Jadi agenda partai mesti didukung.
Diikuti dan dianggap sebagai identitas yang mesti dipatuhi.
Jadi terhadap Gibran yang kemudian tiba-tiba memilih dukungan terhadap capres yang lain yang berbeda dengan partainya.
Menurut saya ini di luar kelaziman demokrasi ya, dan menjauhkan etika berdemokrasi.
Dan itu seolah-olah ingin mengatakan bahwa dia bertindak seperti dirinya sendiri.